Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim mengatakan tunjangan paket internet bagi murid, guru, mahasiswa, dan dosen akan diberikan selama 4 bulan mulai September hingga Desember 2020.
Besaran tunjangan paket internet untuk belajar online di antaranya untuk siswa 35 GB per bulan, untuk guru 42 GB per bulan, dan untuk mahasiswa dan dosen 50 GB per bulan.
Melalui surat edaran, kementerian telah meminta setiap sekolah mendaftarkan nomor siswa mereka di laman Dapodik Kemendikbud dengan batas waktu pendaftaran 11 September 2019.
Awal September, beberapa sekolah di Jakarta masih dalam proses memasukkan data siswa, seperti di SMP Negeri 40 Jakarta Pusat.
Sebenarnya sudah, cuman di sini kami sortir lagi untuk memastikan kira-kira nomor handphonenya aktif tidak.
Karena kalau tidak aktif kan nanti akan salah sasaran gitu ya.
Jadi kami sekarang ini sedang sortir melalui operator, ya dibantu dengan teman-teman tenaga administrasi dan juga untuk siswa dibantu dengan para wali kelas untuk mendata kembali kira-kira nomor yang aktif yang mana.
Ya, sesuai dengan instruksi dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan nomor 8202 ini bahwa untuk para siswa yang ingin mendapatkan subsidi dari Kementerian Pendidikan ini harus melalui Dapodik.
Nah, Bu, seperti apa nih caranya untuk mendata siswa ini lewat Dapodik?
Iya, jadi gini, Kementerian Pendidikan itu mengambil database melalui aplikasi yang namanya Dapodik.
Jadi dari sekolah kita menginput nomor siswa ke dalam Dapodik sehingga kementerian bisa menarik data tersebut.
Dan dari data itulah akan diberikan kuota gratis.
Kita masuk aplikasi Dapodik.
Kita masuk ke peserta didik.
Kita masuk ke peserta didik.
Lalu kita pilih salah satu pesertanya.
Ini kita input manual nih satu-satu.
Nomor handphone yang telah tertera kita ganti dengan nomor handphone yang dari kementerian.
Nah, setelah ini data ini yang kita sinkron.
Memasukkan data ini tidak mudah.
Meski internet sekolah sudah mumpuni, terkadang masih terjadi permasalahan teknis dari server Dapodik.
Hal sama diakui oleh Kepala SMP Negeri 1 Cikini, Jakarta Pusat.
Kendala sebetulnya nggak ada.
Cuma beberapa hari kemarin aplikasinya agak off sebentar.
Karena memang ada maintenance yang harus dilakukan.
Dan sekarang sudah aktif kembali.
Meski masih ada kendala teknis, kebijakan subsidi data internet disambut baik oleh sekolah dan orang tua atau wali murid.
Mereka berharap subsidi bisa membantu kelancaran anak-anak belajar di rumah dengan pendampingan dari orang tua.
Pengawasan tetap yang nomor utama.
Karena bagaimanapun anak-anak banyak di rumah, itu pasti kita akan awasi secara langsung.
Kita ingatkan, khususnya kita kadang kurang di wasdalnya, pengawasannya.
Artinya untuk besok paginya.

Indonesia telah menghubungi Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan untuk mencari tahu tentang kesiapan.

Namun, Kepala Biro Hubungan Masyarakat Kemendikbud Evi Mulyani melalui pesan singkat mengatakan
Kementerian sedang dalam tahap finalisasi teknis.
Syara Mediana.